Dalam video viral yang beredar, tampak tukang parkir yang mengenakan topi.
Sedang berusaha mendorong sebuah mobil yang diduga milik sang pelaku.
Ia langsung berhenti saat dihampiri pelaku.
Tanpa memberi kesempatan berbicara, nampak pelaku langsung menendang.
Dan meninju tukang parkir Suwardi umur 47 tahun.
Dengan keras hingga korban terlihat berjalan sempoyongan dan berlari jauh dari lokasi.
Diketahui peristiwa terjadi di pelataran parkir sebuah toko di Jalan Andi Pagaru,
Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan pada hari Senin 30 Januari lalu.
Terduga pelaku penganiayaan yang merupakan anak salah seorang anggota DPRD Kabupaten Wajo.
Saat itu ikut menghadiri acara resepsi pernikahan di sekitar lokasi kejadian.
Aksi pemukulan terjadi diduga karena pelaku tak terima mobilnya dipindahkan ke lokasi lain oleh korban.
Tak hanya itu, tindakan tidak menyenangkan juga ikut diperlihatkan seorang petugas.
Dinas Perhubungan Kabupaten Wajo yang kemudian mengusir kedua karyawan toko.
Yang saat itu berusaha meminta penjelasan kepada pelaku.
Pemukulan kemarin, Pak.
Iya, Pak, betul. Betul adanya.
Sudah ada juga rekaman CCTV-nya yang lagi viral ini sekarang toh. Iya. Oh, begitu.
Ada di sekitar TKP, Pak.
Kasat Reskrim Polres Wajo AKP Theodorus Ecal Setiawan kepada cnnindonesia.com mengatakan,
Saat ini pihaknya masih melakukan penyelidikan.
Kepolisian telah memeriksa saksi-saksi, mendalami kronologi dan juga menunggu hasil visum.
Pemeriksaan untuk terduga pelaku pun juga sudah dijadwalkan.
Zulkifli Natsir, Wajo, Sulawesi Selatan.